Dan mengapa dia tetap bersikeras menyebut dirinya sebagai Rai Kian Santang?
Dari tadi juga saya lihat aman.
Ada naon atuh?
Sepertinya Nimas lagi memikirkan sesuatu.
Ya makanya tanyain atuh, tanyakeun.
Aya naon gitu? Ada apa?
Kurang ajar kalian.
Kalian jangan coba-coba membunuhiku.
Mana kekuatan jurusku?
Kenapa tidak mau keluar?
Aku harus pura-pura menyerah.
Agar aku tahu kelemahan mereka.
Dan setidaknya aku tahu markas mereka.
Berguna di sini. Terimalah serangan kami.
Aku
Aku
Aku
Jangan gegabah.
Kita tawan saja dia.
Siapa tahu berguna nanti.
Alhamdulillah kita bertemu di sini.
Aku raimu Kian Santang.
Rai Kian Santang.
Aku tidak mengenali wajahmu.
Dan Rai Kian Santang tidak mungkin melakukan perampokan seperti ini.
Aku raimu Kian Santang.
Aku Kian Santang.
Aku mah tidak mengenalmu atuh.
Aku tidak percaya dengan.
Yunda Rara Santang.
Kiaman dan Kiamin benar-benar tidak percaya jika aku adalah Kian Santang.
Beri aku petunjukmu.
Agar mereka dapat mengenali.
Dia adalah yundaku.
Aku tidak boleh melawannya.
Mengapa orang ini tidak membalas seranganku?
Aku tidak peduli dia menyerangku atau tidak.
Yang harus aku lakukan sekarang?
Adalah mengambil hasil rampokannya.
Dan mengembalikan kepada pemiliknya.
Aku tidak ingin.
Kalian aku kembalikan. Terima kasih, Nyai. Siapa sebenarnya mereka? Bukan urusan.
Hei, kenapa kamu bantu orang itu?
Paman, bukankah sesama manusia kita harus saling menolong?
Sudahlah Paman Aman, Paman Amin. Lebih baik kita lanjutkan perjalanan kita. Iya nih, Mas.
Sampurasun. Yunda, Kiaman, Kiamin. Percayalah kalau aku ini Kian Santang.
Aku merasa aneh dengan sikap orang tadi. Mengapa dia tidak mau melawanku? Dan mengapa dia tetap
Bersikeras menyebut dirinya sebagai
Santang. Is is is is. Amin. Lihat nih Mas Rara Santang. Dari tadi juga saya teh lihat, aman.
Emangnya kenapa? Ada naon atuh? Kamu mah.
Ya makanya tanyain atuh, tanyakeun aya naon gitu. Ada apa?
Nimas lagi memikirkan sesuatu.
Saat aku bertemu dengan orang tadi.
Aku seperti merasa pernah mengenalnya.
Dan saat aku menyerangnya.
Aku seperti memukuli adikku sendiri, Paman.
Emangnya Nyimas teh kenal sama orang itu?
Tidak, Paman. Aku tidak mengenalinya.
Tapi aku merasa seperti pernah kenal dengannya, Paman.
Paman juga heran kenapa dia teh bisa tahu sama Paman Aman.
Sama Paman Amin juga.
Kenapa Yunda Rara Santang kakakku sendiri tidak mengenaliku?
Sungguh aku tidak habis pikir.
Siapa tahu dia teh orang jahat.
Yang punya ilmu gendam, Nyimas.
Buktinya dia juga kan ngerampok.
Nyaman. Bener nih Mas.
Jangan-jangan dia memiliki ilmu gendam yang sangat tinggi.
Barang-barang kita sudah kembali.
Untung ada gadis bodoh itu yang telah menolong kita.
Jika tidak, barang-barang kita habis dirampas oleh orang itu.
Jika dia tahu bahwa kita yang merampas harta mereka.
Mungkin dia yang menyerang kita.
Garong dengan eta teh Amin.
Ternyata mereka adalah perampoknya, Paman.
Penduduk tadi kesal denganku saat aku menolong orang itu.
Kembalikan barang itu.
Iya, aku adalah orang yang tadi sudah menolong kalian.
Sekarang, aku minta kalian serahkan barang itu kepadaku.
Barang-barang ini milik kami.
Aku tidak akan menyerahkan ini kepadamu.
Jika begitu, aku akan ambil paksa barang itu semua.
Silahkan jika kau mampu.

amin ya tuhan